Hingga saat ini pemerintah masih memilih bantuan asing yang disalurkan untuk korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan pihaknya sudah melakukan komunikasi dengan Menko Polhukam Wiranto serta Presiden Joko Widodo mengenai bantuan asing.
Retno juga menjelaskan 120 warga asing telah diidentifikasi.
Namun warga Korea hingga saat ini masih hilang dan terus dicari keberadaannya.
Jadi dari 120 WNA, kita tinggal satu yang harus kita tangani karena belum ada kontak, belum ketemu, yaitu warga negara Korea.
Sementara yang lainnya sudah ada kontak, sudah ada, dan saya kira hampir semuanya sudah meninggalkan affected areas. Jadi sudah tidak ada masalah lagi.